Terkait pernyataan penyidik senior KPK Novel Baswedan mengenai kasus penyiraman air keras terhadap dirinya.
Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian mengatakan
Akan mendalami dan segera mendatangi Komisi Pemberantasan Korupsi untuk berkoordinasi.
Rencananya Kapolri akan menyambangi KPK pada Senin mendatang untuk melakukan koordinasi.
Kapolri juga akan mengirimkan tim pada Novel Baswedan untuk mendalami pernyataan penyidik senior tersebut.
Sebelumnya dalam sebuah wawancara dengan sebuah media, Novel mengatakan.
Bahwa serangan itu terkait dengan sejumlah kasus yang ditanganinya.
Novel menduga ada orang kuat yang terlibat atas penyerangan dirinya.
Tentu saya pikir langkahnya nanti kita akan mengirim tim.
Mengirim tim ke saudara Novel.
Yang dimaksud yang bersangkutan.
Kalau ada oknum jenderal yang mana?
Yang kedua, buktinya apa?
Itu yang penting.
Sebut namanya siapa, buktinya apa.
Jangan sampai nanti keluar apa nama itu.
Pernyataan, tapi kemudian.
Kalau ada buktinya kita akan proses, kita proses di dalamnya.
Dan kita akan terbuka untuk itu.
Tapi kalau seandainya tidak ada bukti-buktinya, ya tentu saya menyayangkan.
Karena nanti institusi kepolisian jadi negatif pandangannya di kepolisian.